Halo, Anda menyaksikan Corporate Action bersama saya Maggie Kalista.
PT Bank Rakyat Indonesia Tbk berhasil menjaga kinerja positif.
Hingga akhir triwulan kedua.
Menjadi Rp1.805,15 triliun.
Sehingga BRI berhasil mencetak laba konsolidasian.
Dari sisi penyaluran kredit hingga akhir triwulan kedua 2020.
BRI berhasil menyalurkan kredit dan juga pembiayaan.
Dan untuk membahas lebih lengkap terkait hasil kinerja keuangan BRI
Di kuartal kedua tahun ini kita berbincang bersama dengan Direktur Utama BRI,
Sunarso yang telah bergabung melalui sambungan Zoom.
Selamat pagi Pak Sunarso, bagaimana kabar Anda?
Selamat pagi, Maggie. Alhamdulillah kabar saya baik.
Ya, tentunya pencapaian BRI.
Cemerlang sekali.
Dan Pak Sunarso, bisa dipaparkan kembali bagaimana pencapaian dan juga kinerja BRI secara umum.
Hingga akhir kuartal 2 2023.
Baik, mungkin perlu saya sampaikan di sini bahwa sampai Juni 2020.
Dan menjadi Rp1.805,14 triliun.
Dan aset-aset ini mayoritas ditempatkan dalam bentuk kredit yang disalurkan kepada nasabah.
Dan kredit mencapai 1.202,12 triliun.
Dan ini penting karena kita bisa menunjukkan bahwa dalam situasi yang sebenarnya tidak mudah sebenarnya gitu.
Kita bisa mendorong pertumbuhan kredit outperform the market.
Dan yang lebih perlu saya kedepankan di sini adalah bahwa BRI konsisten.
Tetap fokus kepada UMKM.
Itu terbukti bahwa dari 1.202 triliun kredit yang disalurkan itu,
Dan kemudian kredit-kredit ini kita kelola dengan baik.
Risk management yang memadai.
Maka kemudian tingkat NPL-nya, non performing loan-nya.
Dan ini juga lebih baik dibandingkan Juni tahun 2022 itu.
Namun mungkin ada hal yang perlu saya tekankan.
Kredit ini sudah barang tentu disupport oleh pendanaan dari sisi liabilities.
Di mana BRI berhasil menghimpun dana masyarakat.
Dan yang lebih membahagiakan bahwa dari total dana masyarakat 1.245 triliun itu didominasi oleh dana murah.
Dari kondisi balance sheet yang seperti ini,
Termanage, terkelola dengan baik.
Maka BRI selama 6 bulan, Januari sampai Juni 2022.
Mampu membukukan laba sebesar Rp29,56 triliun.
Saya kira ini yang penting untuk kita sampaikan secara kinerja keuangan.
Baik dari sisi neraca maupun laba rugi.
Baik Pak Narso, BRI ini berhasil mencetak laba konsolidasian.
Apa saja faktor penopang kinerja positif BRI tersebut?
Seperti yang tadi saya sampaikan.
Sampaikan bahwa terutama itu pertumbuhan kredit ya.
Saya kira ini yang salah satu pendorong kinerja ataupun kinerja laba BRI yang baik.
Kemudian pertumbuhan kredit BRI juga lebih didorong oleh segmen mikro sebenarnya.
Kalau tadi kredit secara keseluruhan di BRI.
Dan kemudian selain pertumbuhan kredit,
Pendorong utama untuk kinerja laba terutama yang sangat baik.
Menurut saya adalah efisiensi.
Yang efisiensi ini bisa kita lihat bahwa di rasio biaya operasional.
Terhadap pendapatan operasional itu rasio BOPO ya.
Kemudian ada namanya rasio yang kita sebut cost to income ratio atau CIR.
Dan kemudian ada biaya lagi juga yang menurut saya bisa kita efisienkan.
Bisa kita tekan, yaitu cost of credit.
Dan kemudian yang berikutnya adalah faktor pendorongnya adalah
Karena kemampuan kita menghimpun dana murah ya.
Artinya dana masyarakat yang dikumpulkan di BRI itu didominasi oleh dana murah.
Dan kemudian yang terakhir adalah sumbangan ataupun kontribusi dari fee.
Dan kemudian ini sudah barang tentu impact ataupun hasil dari transformasi digital kita.
Dalam memberikan layanan kepada nasabahnya.
Jadi fee-based income kita selama 6 bulan itu mencapai 10,22 triliun.
Kemudian apa saja pendorongnya?
Oh, kita punya super apps yang kita sebut Brimo ya.
Brimo ini adalah super apps yang sebenarnya kita mulai bangun tidur sampai mau tidur lagi.
Sebenarnya sudah bisa memenuhi kebutuhan kita, transaksi segala macam.
Dan BRImo ini sekarang sudah usernya itu sudah mencapai 27,8 juta user gitu.
Dan nilai transaksinya itu sudah lebih dari 1.377 triliun selama 6 bulan.
Selain BRImo yang mobile apps ya gitu, yang mobile banking ya gitu.
Dan itu kita juga punya yang hybrid ya istilahnya.
Jadi hybrid itu gini.
Bisnis prosesnya kita digitalkan, tapi hubungan layanannya kepada nasabahnya masih melalui human touching gitu.
Masih ketemu gitu ya nasabahnya dengan ini.
Itu kita menggunakan agen.
Kita sekarang punya agen Briling, totalnya sudah 666 ribu agen.
Dan ini juga nggak kalah menarik ya, karena volume transaksinya selama 6 bulan sudah mencapai 675,8 triliun rupiah.
Dan ini luar biasa menurut saya.
Agen-agen ini, warung-warung di bawah ini bisa terlibat dalam proses layanan banking dan mereka dapat fee juga.
Maka kemudian ini benar-benar sharing economic yang real gitu.
Jadi kira-kira mungkin itu.
Saya ulangi lagi, faktor pendorongnya adalah pertumbuhan kredit yang outperform the market.
Kemudian efisiensi, kemudian juga rendahnya turunnya cost of credit yang bisa kita kelola.
Dan kemudian dominasi porsi dana murah, kasa.
Dan juga setoran ataupun kontribusi dari fee-based income yang sangat baik. Demikian.
Baik, kata kuncinya adalah efisiensi dan juga digitalisasi.
Dan tadi Anda juga sudah menyebut faktor utama penopang kinerja BRI di antaranya adalah pertumbuhan kredit mikro dan kasa yang mencapai double digit.
Nah, terkait likuiditas, Pak, bagaimana upaya BRI dalam meningkatkan dana murah?
Jadi kita mesti paham situasi global.
Dan kemudian domestiknya ya, makronya gitu.
Bahwa sekarang di mana-mana tertekan oleh tekanan inflasi yang tinggi.
Masing-masing bank sentral di seluruh dunia cenderung mengelola inflasinya dengan menaikkan suku bunga acuan.
Dan kemudian kita di Indonesia, BI juga mengelolanya dengan bauran kebijakan yang menurut saya sangat solid dan memadai gitu.
Tetapi tetap memang tak terhindarkan terjadi kenaikan suku bunga.
Terutama suku bunga.
Simpanan ya.
Namun demikian gitu, kalau kita lihat, saya sampaikan bahwa kondisi likuiditas BRI sangat baik ya dan aman.
Jadi menurut saya ini justru kita masih harus mendorong penyaluran kredit justru.
Kenapa? LDR yang optimal menurut saya adalah di kisaran 90.
Kalau 90 sampai 92% artinya kita nggak terlalu lambat menyalurkan kredit.
Tapi kita juga nggak kekurangan likuiditas. Itu yang paling optimal.
Tapi kalau masih di bawah 90%, menurut saya kita masih bisa lebih mendorong penyaluran kredit.
Dan BRI LDR-nya 87,26%.
Dan kemudian juga faktor yang lain saya sampaikan bahwa dana masyarakat masih tumbuh 9,5%.
Dan drivernya adalah CASA, yang CASA masih tumbuh 10,1%.
Bahkan kalau saya secara spesifik bisa sampaikan gitu, giro sendiri itu tumbuh 24,3%.
Tabungan tumbuh 3,3%. Ini sebenarnya kondisi likuiditas BRI.
Terus apa strateginya ke depan? Ya kita tetap akan melakukan retensi, ya, memanage, memaintain level CASA yang dominan tadi itu.
Upaya-upaya untuk peningkatan.
Apa namanya, CASA dan maintain CASA yang tinggi itu melalui ya BRImo Super App kita ini makin kita sebarluaskan.
Dan kemudian itu kan untuk melayani transaksi-transaksi di retail gitu.
Dan kemudian di wholesale, di korporasi, kita juga punya platform dan yang kita sebut Qilola namanya.
Namanya Kilola, itu adalah Integrated Corporate Solution Platform.
Itu yang memadukan beberapa.
Fungsi di dalam satu platform.
Pertama itu adalah untuk trade finance, kemudian untuk cash management, untuk forex, ya.
Dan kemudian untuk investment dan juga sebagai dashboard gitu.
Itu dalam satu platform yang kita sebut Kilola.
Itu untuk yang wholesale, korporasi.
Kemudian di retail kita punya hyperlocal ecosystem yang kita sebut PARI, Pasar Rakyat Indonesia.
Dan ini integrated commodity platform yang memberikan kemudahan.
Transaksi untuk berbagai solusi bagi pelaku ekonomi di komoditas-komoditas tertentu.
Misalnya telur, jagung, kemudian mungkin kedelai.
Seperti itu kita buatkan hyperlocal ekosistemnya.
Dan kemudian juga yang tadi saya sampaikan, bahwa masyarakat masih banyak yang bertransaksi itu nggak fully digital gitu.
Tetapi masih butuh paduan antara digital dan manual melalui agen Briling.
Jadi agen Briling kita ini benar-benar.
Menggunakan kerjasama dengan masyarakat, dengan warung-warung di desa-desa, di gang-gang itu.
Dan kemudian benar-benar branchless gitu karena menggunakan cabangnya itu menggunakan warung-warung ya.
Dan agen, kira-kira seperti itu.
Dan inilah yang akan memperkuat retail transaction banking kita maupun wholesale transaction banking kita.
Untuk menghasilkan float daripada transaksi.
Dan itulah yang kita sebut CASA.
Dan inilah yang memperkuat strategi BRI untuk.
Mempertahankan kondisi likuiditasnya.
Baik, perbincangan menarik ini masih akan kami lanjutkan.
Namun usai jeda berikut, tetaplah bersama kami di Corporate Action.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Corporate Action.
Kita kembali berbincang dengan Direktur Utama BRI Sunarso terkait dengan strategi BRI menjaga kinerja positifnya.
Pak Sunarso, di tengah kondisi perekonomian yang masih dinamis, tadi Anda juga sebutkan masih banyak sekali gejolak ekonomi global.
Nah, OJK juga meminta perbankan memastikan proses exit restrukturisasi debitur berjalan dengan lancar.

Ini?
Perlu saya sampaikan di sini bahwa selama kita terekspos pandemi COVID,
Dan itu banyak nasabah-nasabah kita yang menjadi sangat kesulitan dan tertekan kondisi bisnisnya.
Oleh karena itu, saya masih ingat bahwa yang kita lakukan adalah pertama adalah penyelamatan manusianya.
Kemudian menyelamatkan bisnisnya.
Dan kemudian khusus menyelamatkan bisnisnya ini kita lakukan relaksasi menggunakan ketentuan-ketentuan yang dibuat oleh OJK.
Dan kemudian relaksasi itu bentuknya adalah restrukturisasi kredit.
Dan restrukturisasi kredit kita terakumulasi karena COVID ini ya, gitu, itu sebesar 263,8 triliun.
Jadi sangat besar dan itu meliputi lebih dari 3 juta nasabah, terutama nasabah mikro.
Dan alhamdulillah dengan kebijakan restrukturisasi itu, sekarang sisa outstanding yang masih ada flagnya.
Ada tanda restrukturisasi itu tinggal Rp83,23 triliun.
Artinya yang sudah kita restrukturisasi itu sudah turun status restrukturisasinya itu ya 180,65 triliun.
Ke mana aja itu? Ya, itu saya uraikan.
Ternyata sejumlah nasabah mampu melakukan pembayaran sehingga akumulasinya yang dibayar adalah 101,59 triliun.
Sedangkan yang sisanya yang benar-benar tidak bisa diapa-apakan gitu, itu maka kemudian kita hapus buku.
Itu sebesar 24,13 triliun atau 9,14%.
Nah, sekarang aman nggak dengan menghapus buku sebesar itu?
Ya memang sudah tidak bisa diapa-apakan.
Jangan nanti ada yang bicara bahwa, oh itu sengaja dihapus bukukan karena nanti untuk cadangan.
Bukan kebalik. Ya. Karena kita sudah melihat nasabahnya tidak bisa diapa-apakan, maka kita hapus buku.
Untuk menghapus buku itu diperlukan alokasi biaya untuk pencadangan.
Maka kemudian BRI telah berhasil memanage NPL-nya dengan melakukan pencadangan yang memadai.
Di mana sampai Juni.
Rasio cadangan kita terhadap NPL itu mencapai 248,54%.
Cadangan ini sebelumnya mencapai 280%.
Dan kemudian kita gunakan untuk hapus buku ya.
Hapus buku, maka kemudian sekarang turun menjadi 248,54%.
Dan kemudian dengan demikian nanti.
Kalau relaksasi COVID itu akan berakhir di 2024.
Sebenarnya BRI sudah melakukannya dengan sangat-sangat strategiknya.
Itu adalah soft landing secara terukur.
Artinya, mau diakhiri lebih cepat atau mau diakhiri nunggu 2024.
Bagi BRI tidak ada masalah.
Karena apa? Semua risiko-risiko yang terkait dengan NPL sudah kita cadangkan biayanya.
Dan cadangannya lebih dari cukup. Gitu.
Baik, Pak Sunarso, ini menarik kita bahas lebih lanjut.
Terkait dengan kebijakan-kebijakan relaksasi yang tadi Anda sebut.
Akan hapus buku begitu ya kata kuncinya.
Nah, pemerintah juga memberikan sinyal persetujuan terkait rencana penghapusan kredit macet UMKM.
Di perbankan nasional dengan nilai kredit maksimal 5 miliar rupiah.
Bagaimana tanggapan BRI atas kebijakan hapus tagih sesuai Undang-Undang Nomor 4 Tahun 2021?
Tentang Pengembangan dan Penguatan Sektor Keuangan atau PPSK.
Iya, di dalam P2SK ini memang ada disebutkan di situ bahwa.
Dimungkinkan ya untuk melakukan hapus buku dan hapus tagih untuk kredit-kredit UMKM di bawah 5 miliar. Gitu.
Dan sudah barang tentu kita sambut baik, BRI menyambut baik undang-undang ini.
Diberlakukannya undang-undang ini.
Namun demikian, yang perlu dicermati dan perlu didetailkan adalah
Supaya tidak menimbulkan moral hazard, maka harus dibuat kriterianya secara jelas.
Jadi siapa saja yang macetnya itu memang benar-benar kemudian bisa dihapus buku dan hapus tagih.
Siapa saja yang macet, tetapi kemudian boleh dihapus buku, tapi nggak boleh dihapus tagih.
Siapa saja yang macet bahkan tidak boleh hapus buku. Itu penting supaya tidak menimbulkan moral hazard.
Kalau begitu bagaimana cara memagari itu?
Ya silakan, sekarang ada tim di pemerintah lagi menyusun kriteria-kriterianya.
Supaya nanti tetap bahwa kebijakan ini tetap berasaskan pada keadilan.
Nanti ada yang protes, yang lancar nggak dapat keringanan, yang macet malah dapat keringanan.
Pasti ada yang protes kan seperti itu.
Maka supaya berkeadilan sebenarnya itu dibuat kriterianya.
Silakan nanti BRI akan patuh kepada kriteria yang ditetapkan oleh tim dari pemerintah.
Sebenarnya prakteknya sendiri bagaimana sih?
Saya sebutkan di sini ya.
Bahwa kebijakan hapus tagih ini.
Bagi BRI tidak berpengaruh signifikan terhadap kinerja BRI.
Karena kalau hapus buku.
Selama bank punya biaya untuk cadangan gitu.
Bank mau mengorbankan labanya.
Maka barang-barang kredit-kredit yang sudah tidak bisa ditagih itu.
Ya lebih baik dihapus buku.
Dihapus buku artinya apa?
Dikeluarkan dari neraca.
Dikeluarkan dari bukunya bank.
Ditaruh di mana?
Ditaruh di buku tersendiri.
Nah, untuk apa Pak ditaruh di sana?
Dan kemudian nanti kalau masih bisa ditagih, ditagih.
Dan itu nggak balik ke neraca.
Tapi masuknya di pendapatan.
Itu yang disebut pendapatan recovery.
Nah, kalau begitu, Pak,
Hapus tagih saja.
Hapus buku saja.
Harus dilanjutkan dengan hapus tagih.
Hapus lagi itu biasa nggak?
Di bank-bank swasta banyak melakukan hapus tagih.
Bahkan istilahnya kumpulan portofolio di ekstra kontabel itu dijual at discount.
Tapi di bank pemerintah tidak bisa.
Karena bankir-bankirnya takut bahwa itu merugikan negara.
Karena itu masih dicatat sebagai tagihan ataupun piutang ataupun aset negara.
Maka kemudian dikeluarkan undang-undang ini menjadi lex spesialis bahwa
Oke, di bawah 5 miliar boleh dihapus tagih.
Ada ketentuan hapus tagih atau tidak.
Tetap saja kita juga nggak nagih kok selama ini.
Sebelum ada ketentuan ini kita juga nggak nagih.
Kalau misalnya contoh misalnya.
Yang macet karena korban bencana.
Gempa segala macam.
Udah berapa puluh tahun.
Ya sudah kita keluarkan dari buku dan kita tidak tagih.
Dan kita tidak tagih.
Ya gimana, wong orangnya juga sudah.
Mungkin ada yang sudah meninggal.
Kemudian ada yang memang untuk hidup saja susah.
Mau ditagih dari mana?
Itulah yang sebenarnya dengan undang-undang ini bisa dihapus lagi.
Apa artinya sebenarnya?
Hapus tagih ini sebenarnya lebih diberikan kepada masyarakat.
Supaya bagi yang benar-benar macet.
Mungkin terutama karena korban bencana segala macam.
Dan sekarang ternyata masih bisa berusaha lagi.
Supaya namanya bisa diputihkan dari daftar kredit macet.
Dan diperbolehkan untuk mengambil kredit lagi.
Sebenarnya itu substansinya sebenarnya.
Substansinya itu.
Oh, kalau gitu nanti rame-rame datang ke bank minta kredit.
Kemudian rame-rame kita macetkan.
Dan nanti rame-rame menekan bank untuk minta dihapus bukukan.
Itu moral hazard yang harus dihindari.
Jadi jangan ada yang merancang strategi seperti itu.
Itu strategi jahat namanya gitu.
Itu saja, penekanannya di situ.
Makanya perlu dicegah dengan membuat kriteria yang jelas.
Saya ulangi lagi kesimpulannya.
BRI menyambut baik kebijakan untuk hapus buku dan hapus tagih.
Namun demikian BRI masih menunggu kriteria ketentuan petunjuk teknis yang lebih detail.
Agar kita tidak salah langkah dan tidak salah secara governance.
Dan kemudian tidak berpengaruh terhadap kinerja BRI secara signifikan.
Baik, jadi kasus-kasus yang bisa dihapus buku ataupun hapus hutang, hapus tagih seperti itu.
Kriterianya ini harus jelas ya Pak, supaya mencegah moral hazard ke depannya.
Ya, harus jelas.
Harus jelas ya, Pak.
Kinerja yang sehat dan juga berkelanjutan penting bagi semua perbankan.
Untuk mendorong sustainability di semua industri.
Bagaimana update perkembangan penerapan ESG di BRI?
Jadi BRI ini mengimplementasikan konsep-konsep environmental, social, and governance.
Tapi memang kita harus berusaha untuk comply terhadap peraturan ataupun standar.
Baik yang berlaku secara global maupun
Nah, salah satunya yang peraturan yang terkait ESG ini untuk domestik adalah POJK nomor 51.
POJK nomor 51 yang diterbitkan tanggal 27 Juli 2017 yang lalu.
Tentang penerapan keuangan berkelanjutan bagi lembaga jasa keuangan, emiten, dan perusahaan publik.
Bahwa ESG itu mana yang harus duluan?
Menurut saya yang harus dimulai pertama kali adalah governance-nya gitu.
Karena ini penting, apa namanya, semua organisasi itu mendengarkan tone from the top.
Dan itu kemudian kita atur ya, yang paling top itu adalah keinginan kita untuk menggunakan governance yang baik. Ya.
Jadi itu maka BRI untuk implementasi GCG ini yang pertama kali adalah dibentuk komite.
Yang ketuanya saya sendiri.
Kemudian komite ini di bawahnya ada organ-organnya.
Dan kemudian kita bentuk satu divisi yang khusus menangani ESG.
Tugas divisi ini adalah pertama membuat strategic plan tentang implementasi ESG.
Yang kedua adalah memastikan eksekusi pelaksanaan ESG.
Membuat action plan-nya.
Dan kemudian monitoring dan reporting itu yang paling penting ya.
Karena ini apa, kita banyak melakukan pekerjaan yang terkait ESG tapi nggak kita laporkan juga nggak ada nilainya gitu.
Karena ini kan ada standar-standar global maupun domestik.
Itu kita sudah punya semua.
Dan kemudian hasilnya apa?
Yang dilakukan adalah kita sudah mampu melakukan penghitungan emisi karbon dalam aktivitas kita sehari-hari.
Kemudian menurunkan emisi karbon secara aktif.
Dan kemudian ada yang paling penting juga, peningkatan awareness terkait isu lingkungan.
Dengan program yang kita sebut BRI Menanam.
Jadi satu nasabah dapat kredit gitu.
Tapi dia berkewajiban.
Melunasi kreditnya juga wajib ya, itu pasti ya.
Memelihara kreditnya supaya tetap lancar wajib.
Tapi kita kasih kewajiban yang lain, yaitu memelihara bibit tanaman yang kita berikan itu.
Dan alhamdulillah sekarang dari nasabah KUR yang kita berikan bibit itu sudah 680 ribu bibit.
Dan kita sebar di 2.200 desa di seluruh Indonesia.
Nanti bisa dilihat 5 tahun kemudian berapa kira-kira aset karbon yang kita create dari pembagian bibit dari BRI Menanam ini.
Kemudian juga dari sisi sosial kita membentuk ekosistem ultramikro.
Ini lebih banyak melayani masyarakat di bawah ya.
Dan kita punya 15.500 kantor.
Itu BRI, Pegadaian, dan PNM. Gitu.
Dan kemudian juga produk-produk jasa keuangan.
Formal yang terkait untuk layanan kepada masyarakat ini.
Kita sekarang sudah punya 14,3 juta nasabah KUR. Ya.
Kita punya 160 juta nasabah simpanan. Ya.
Dan kemudian itu kita pecah menjadi dua.
Yang orientasinya kepada sosial itu adalah UMKM, 652,9 triliun.
Dan kemudian yang benar-benar green project itu ada 79,4 triliun.
Seperti gedung ramah lingkungan, green transportation, energi baru dan terbarukan, dan lain-lain.
Singkat cerita, kemudian kita juga sudah meleverage aktivitas kita yang berbasis ESG ini.
Kita pernah menerbitkan sustainability bond itu 500 juta US dollar.
Dan itu oversubscribed waktu itu.
Artinya minatnya di internasional bagus banget.
Dan kemudian kita juga membangun sustainability link loan yang terkait sama loan ya, tapi terkait sama sustainability 1 miliar dolar.
Itu pernah juga dan itu alhamdulillah terbentuk juga.
Dan kita pernah menerbitkan green bond ya, 5 triliun dan itu juga semuanya oversubscribed.
Dan itu menunjukkan bahwa market, ya, kemudian investor sangat memperhitungkan.
Inisiatif BRI untuk benar-benar menerapkan prinsip-prinsip ESG itu. Demikian.
Baik, dengan penerapan prinsip-prinsip sustainable banking.
Dan yang ditopang oleh likuiditas yang memadai dan juga strategi yang komprehensif.
Semoga BRI terus mendorong dan juga menggerakkan perekonomian Republik Indonesia.
Terima kasih Pak Sunarso.
Terima kasih sama-sama.
Demikian perbincangan kami dalam program Corporate Action.
Terima kasih dan sampai jumpa. Terima kasih Anda baru saja menyaksikan Corporate.